Aku bisa menghibur Rena.
Semoga Nino cepat sadar.
Dan berhenti berharap untuk kembali lagi sama Mbak Andin.
Karena mereka nggak boleh bersatu lagi.
Kalau Nino tahu.
Rena nggak mau tidur di kamar mama.
Dia maunya tidur di kamar kamu.
Mamanya pulang di sini.
Korban dari perpisahan kamu dan Andin adalah Reina.
Dia yang paling terluka.
Karena melihat mama papanya berpisah.
Kamu segera yakinkan Andin ya.
Aku kangen mama.
Seharusnya papa udah bilang ke mama kamu.
Tapi papa akhirnya belum bilang.
Dan sekarang papa takut, Nak.
Papa takut sekali kalau mama kamu tahu.
Kamu itu adalah anak kandungnya.
Dia pasti akan bawa kamu pergi dari samping papa.
Karena saat ini.
Mama kamu sangat membenci papa, nak.
Papa udah kehilangan mama kamu.
Papa gak sanggup kehilangan kamu juga dalam waktu yang bersamaan.
Ada apa ini?
Reina bener-bener anak kamu, Din.
Dalam tidurnya pun.
Dia bisa menangis seperti kamu.
Persis seperti kamu.
Kenapa dadaku tiba-tiba sakit?
Kamu gak ada kenapa-napa kan, sayang?
aku gak tahu ini
aku gak tahu ini
Aku ingin sekali.
Maafin mama yang udah meninggalkan kamu.
Sebenarnya mama ingin bawa kamu, nak.
Tapi mama merasa mama gak berhak.
Karena kamu segalanya buat Oma dan Papa.
Dan mama juga gak enak hati.
Merenggut kamu dari mereka.
Terngiang terus di kepala aku.
Aku temui Rena aja ya.
Aku bisa menghibur Rena.
Semoga Nino cepat sadar.
Dan berhenti berharap untuk kembali lagi sama Mbak Andin.
Karena mereka nggak boleh bersatu lagi.
Sampai kapan pun.
Kalau Nino tahu.
Reina itu anak kandung dia.
Dia pasti akan mati-matian perjuangin.
Buat bersatu lagi sama Mbak Andin.
Kalau dia sampai tahu Rena itu.
Anaknya dia sama.

Bisa aja Mbak Andin jadi luluh.
Dan nerima Nino lagi. Demi Reina. Enggak, itu nggak boleh terjadi. Gue harus halangin, apa pun caranya.
Papa ada urusan sebentar di Semarang. Paling ya 2 sampai 3 hari.
Oh, Mama ikut sama Papa? Enggak, Mama cuma mau anterin Papa sampai depan. Kamu gak apa-apa kan berdua sama Mama di rumah?
Ya udah kalau gitu Papa hati-hati ya. Ya. Kalau ada apa-apa, telepon Papa ya. Oh iya, Papa udah bilang sama Mama, kalau sampai Al ke sini.
Mama akan usir Al. Ya.
Ada yang ketinggalan.
Enggak kok, ini aku bawa.
HP ada, dompet juga ada.
Kamu tinggal kasih aja cincinnya.
Aduh Ma, jangan sekarang ya.
Aku juga belum ada kepikiran buat nikah, Ma.
Mama mau kamu kudu gercep.
Nanti kalau Mbak Kimnya dilirik orang gimana?
Wanita secantik Mbak Kim.
Sebaik Mbak Kim.
Pasti banyak yang mau.
Udah gak ada tapi-tapian.
Terus kamu segera lamar Mbak Kim.